Suasana lembaga penyiaran publik TVRI Stasiun Sumatera Selatan Rabu pagi terlihat sepi dari aktivitas.
Sejumlah karyawan yang masih datang ke kantor seperti kepala stasiun dan kepala bagian pemberitaan hanya memastikan agar proses penutupan berjalan di kantor itu.
Menurut Kepala Stasiun TVRI Sumatera Selatan, kebijakan itu diambil setelah berkoordinasi dengan Direktur TVRI Pusat di Jakarta.
Seluruh karyawan dilarang masuk kantor dan hanya diperbolehkan bekerja dari rumah.
Hal itu dilakukan menyusul satu orang karyawan TVRI Sumsel di bagian keuangan meninggal dunia pada Sabtu 11 Juli lalu dan hasil pemeriksaannya terkonfirmasi positif COVID-19.
Sejumlah langkah diambil untuk mengurangi beban psikologis seluruh karyawan TVRI Sumatera Selatan.
Langkah tersebut antara lain akan meminta seluruh karyawan untuk menjalani rapid dan swab test.
Selama penutupan berlangsung.
Langsung satu pekan, kantor stasiun TVRI Sumatera Selatan akan disemprot disinfektan dan disterilisasi.
Siaran lokal dihentikan dan TVRI Sumsel hanya meneruskan siaran dari TVRI Pusat.
Jadi atas seizin Direktur Utama TVRI yang berada di Jakarta, Pak Iman Brotoseno.
Kami TVRI Sumatera Selatan melakukan pembatasan kegiatan ini.
Karena ada seorang pegawai TVRI.
tvri sumsel di jakarta selatan yang meninggal dunia
Dan hasil labornya menyatakan bahwa positif COVID-19.
Seluruh karyawan dijadwalkan akan kembali masuk untuk bekerja pada 22 Juli 2020.
Namun bila dari hasil pemeriksaan rapid dan swab ada yang reaktif atau positif,
Maka pihak TVRI Sumsel akan kembali berkoordinasi dengan Direktur TVRI Pusat.
Apakah akan memperpanjang masa penutupan kantor.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.